Wacana Presiden Jokowi masuk Golkar, bahkan jadi petinggi di partai berlambang pohon beringin tersebut diakui belum pasti.
Terlebih soal usulan Partai Solidaritas Indonesia agar Jokowi menjadi pimpinan atas koalisi partai politik dengan visi misi yang sama.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia menanggapi bahwa saat ini koalisi belum membahas soal struktur pimpinan dalam koalisi maupun kabinet Prabowo ke depan, yakni hingga pengumuman resmi dari KPU.
Yang mengarah permanen ini kita belum pernah bicarakan apa-apa sebetulnya. Ya ini baru cerita kita lepas saja.
Jadi apalagi kalau bicara tentang apakah perlu ada ketua, wakil ketua, atau anggota segala macam, itu belum pernah sama sekali bicarakan.
Oleh karena itu saya kemarin menyampaikan, menghimbau lah ya, kita kan semua lagi fokus menunggu sampai tanggal 20 Maret nih ya, rekapitulasi resmi dari KPU.
Namun jika berkaca dari pernyataan sang ketua umum, seolah karpet merah sudah terbentang untuk Jokowi.
Airlangga Hartarto menyebut Jokowi sudah rapat dan nyaman dengan Golkar.
Pak Jokowi dan Partai Golkar memang sudah rapat, Pak.
Jadi karena sudah rapat, sudah beriringan, lihat saja iklan-iklan Partai Golkar bersama Pak Jokowi.
Sehingga tentu itu menunjukkan bahwa kedekatan Pak Jokowi dan kenyamanan Pak Jokowi dengan Partai Golkar.
Sebelumnya, dalam wawancara kepada Kompas.com, Partai Solidaritas Indonesia PSI menyebut usulannya.
Agar Presiden Jokowi berada di atas semua partai politik.
Termasuk sebagai ketua koalisi partai-partai yang
Jadi kan kemarin ini Ketua Dewan Pembina PSI sempat ngasih ide tuh.
Pak Jokowi mungkin bisa menjadi ketua dari koalisi partai-partai.
Semacam barisan nasional, partai-partai mau melanjutkan atau punya visi yang sama ya.
Ya, Pak Jokowi bisa ada di situ sebagai pemersatu. Oh.
Bicara PSI dan Golkar, Jokowi memang punya kedekatan dengan kedua parpol ini.
Dari Partai Golkar, jadi parpol pertama yang mengusung putra sulungnya Gibran Rakabuming Raka menjadi cawapres.
Sedangkan PSI dinahkodai putra bungsunya, Kaesang Pangarep.
Presiden Jokowi memang tidak memegang parpol secara formal.
Apakah bisa serta-merta menjadi ketua
Koalisi parpol pengusung Prabowo Gibran.
tim liputan kompastv jakarta
Jalan politik Presiden Joko Widodo rasanya belum berakhir pasca Pilpres dan selesai menjabat Presiden Republik Indonesia pada Oktober nanti.
usulan ketua koalisi partai politik besar hingga isu menjadi ketua umum partai golkar makin mencuat
Koalisi partai politik besar hingga isu menjadi ketua umum Partai Golkar makin mencuat.
Ada pula anggapan nama Jokowi ini terus dihadirkan di kancah politik nasional agar parpol-parpol bisa mendapatkan efek ekor jas untuk mendulang suara di pilkada serentak pada November mendatang.
Lalu benarkah demikian? Apa dampaknya bagi perjalanan demokrasi dan politik nasional?
Kami bahas pagi hari ini bersama Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia.
Ada juga politisi senior PDI Perjuangan Andreas Hugo Parera.
Politisi Partai Keadilan Sejahtera PKS Pipin Sopian.
Dan pengamat politik sekaligus Direktur Eksekutif.
LSI Jayadi Hanan. Selamat pagi Bapak-Bapak.
Pagi, pagi semuanya.
Saya ke Bung Doli dulu.
Ini melihat usulannya PSI tadi Bung Doli juga sudah berkomentar di berita pengantar ya.
Ini masih kabar-kabar selentingan di internal koalisi.
Tapi Golkar sendiri bagaimana menanggapi usulan ini, Kang Doli?
Oh ya, pertama begini, sebetulnya mungkin ya bisa jadi apa yang disampaikan oleh Grace itu.
Karena respons ya, mendengar apa perbincangan perbincangan di.
Perbincangan lepas sebetulnya di pimpinan Koalisi Indonesia Maju bahwa.
Sebaiknya untuk menghadapi agenda agenda politik ke depan ya, termasuk.
5 tahun ini kan membutuhkan suasana situasi yang favorable ya.
Untuk melaksanakan program program yang cukup banyak turunan dari visi yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Dibutuhkan stabilitas politik. Nah, oleh karena itu kalau memang.

Sudah terjadi pada saat di Pilpres dengan bentuk namanya Koalisi Indonesia Maju, itu akan lebih bagus.
Nah, apalagi dalam waktu dekat ini kan kita menghadapi pilkada ya.
Walaupun mungkin konfigurasi pemetaan kerjasama politik di pilpres itu belum tentu bisa konkuren sama dengan di pilkada.
Karena ada faktor-faktor apa namanya local wisdom dan segala macam.
nah untuk menurut pak prabowo itu mungkin bisa dikonsumsi dengan pimpinan koalisi indonesia maju
Kalau soal bentuknya seperti apa, sebetulnya belum pernah ada dibicarakan sama sekali ya.
Apakah itu menjadi organisasi formal, kemudian ada format ketuanya, wakil ketuanya, segala macam itu, saya kira belum pernah.
Makanya saya menyampaikan, ini kan kita semua sedang fokus nih kan menunggu penghitungan resmi rekapitulasi yang dilaksanakan oleh KPI.
Ya kalau misalnya mau bicara lebih konkret, lebih jauh tentang bangunan kerjasama permanen atau tidak, ya sebaiknya setelah itu.
Setelah kita tahu semua ini posisi kita masing.
Golkar dapat berapa kursi, ya kan, kemudian di Koalisi Indonesia Maju berapa kursi.
Kalaupun kemudian ada membangun kerjasama dengan di luar Koalisi Indonesia Maju, berapa dan apa visi yang terbangun sama sama.
Yang kedua sebenarnya kalau bicara tentang koalisi besar atau tadi disebutkan Barisan Nasional ya.
Terus Pak Jokowi yang memimpin.
Ini dalam rentang waktu kapan mau dibangun gitu ya.
Kalau sekarang misalnya sampai, kalau dari sekarang sampai Oktober, tanggal 20 Oktober, ya pimpinan politik itu, ya pimpinan politik kalau tadi disebutkan misalnya.
Ini untuk mengkonsolidasikan berbagai kekuatan politik gitu. Ya, pemimpin politik kita kan masih Pak Jokowi sampai saat ini.
Dan itu tidak akan berubah.
Tapi kalau setelah tanggal 20 Oktober, ya tentu situasinya mungkin akan berbeda karena kita sudah punya presiden yang baru nanti.
Yang secara otomatis dalam sistem presidensial kita, ya presiden itu kepala pemerintahan, kepala.
Nah, makanya ini nanti yang saya kira harus di clearkan ide dari teman teman PSI itu dikonkretkan, dibicarakan apa sebenarnya motif dan latar belakangnya, kira-kira begitu.
Saya sepakat harus diklirkan karena kalau lazimnya begitu seorang pemimpin politik seperti yang Bung Doli bilang tadi, seorang presiden sekaligus pemimpin politik ya juga sebagai ketua koalisi seperti zamannya Pak SBY kan juga ketua Setgab ya.
Partai-partai koalisi Pak SBY mengetuai.
Karena pada saat itu Partai Demokrat memenangkan pemilu dan PSPJ juga memenangkan pilpres gitu.
Jika nanti Pak Jokowi sudah tidak menjabat dan Pak Prabowo menjadi presiden, dilantik memang hasilnya nanti 20 Maret Pak Prabowo menjadi pemenang dan terpilih menjadi presiden, ini kan dikhawatirkan ada matahari kembar jadinya nanti kalau begitu.
Saya ke Bung Andreas juga.
Bung Andreas, ini apalagi menurut Anda fenomena?
Dan setahu saya juga Pak Jokowi sampai sekarang belum pernah mengembalikan KTA PDI Perjuangan.
Bagaimana Anda melihat ini, Bung Andreas?
Mohon maaf, masih di mute, Bung Andreas.
Ya, sebenarnya pertanyaan itu.
Sudah dijawab oleh Bung Doli sendiri gitu.
Di dalam komentarnya Anda jawab juga sendiri apa pertanyaan itu.
Karena kita semua udah tahu kan ini apa bahwa ke depan ya pemimpin politik formalnya maupun secara substansi itu juga akan berubah gitu.
Siapa pun yang menang di dalam kontestasi pilpres ini pasti berubah.
Dan Pak Jokowi secara substansi politik, secara formal itu tidak akan menjadi pemimpin politik lagi ke depan.
Oleh karena itu memang ya saya nggak tahu, saya bicara ini juga sebagai orang yang ikut mengamati perkembangan politik ini gitu.
Dan orang yang masih punya sepertinya singgungan sedikit gitu, karena ya tadi saya bilang PDIP belum dikembalikan loh KTA-nya oleh Pak Jokowi sepertinya.
Ya, kalau itu sebenarnya buat.
Buat Pak Jokowi tidak penting, dia nggak pernah peduli dengan soal formalitas, soal moral dan etik di dalam berorganisasi, dia nggak peduli gitu.
Makanya sebenarnya tidak penting juga untuk bicarakan itu.
Kami berharap bahwa dia ya secara formal menyampaikan, karena memang secara substansi kan tidak sudah berada pada posisi yang lain gitu.
Di dalam proses sebelum kampanye, pada masa kampanye dan sampai dengan hari ini gitu.
Bicara soal formalitas dan juga kalau kita mau bicara lebih jauh soal etika di dalam berorganisasi.
Karena dia tidak mempedulikan hal hal seperti itu gitu.
Tapi ya kalau kembali pada soal apa ya, soal itu tadi gitu, soal pemimpin koalisi yang diusulkan.
Kalau saya sih melihat ini, ya ini bagian apa jilid jilid jilid berikut dari apa upaya cawe-cawe yang dilakukan.
Supaya tetap bisa eksis dalam dunia politik.
Jadi maksud Anda tidak ingin kehilangan power gitu ya? Kalau ya ini pengamatan saya sebagai pengamat juga gitu. Takut kehilangan power gitu ya, Bang Andreas?
Ya iyalah, kan seri-seri itu kan sudah kelihatan dari apa sebelum jauh-jauh sebelum apa pilpres bahkan.
Soal 3 periode, tambah masa jabatan 2-3 tahun, soal obrak-abrik di MK, soal pelaksanaan pemilu.
Yang sekarang menjadi wacana untuk angket ini gitu. Jadi ini bagian dari seri-seri yang sudah berjalan sebelumnya gitu.
Oke, ya berbicara soal koalisi ke Bung Pipin, koalisi oposisi begitu ya.
Di 5 tahun ke depan setelah nanti penetapan pemilu 2024, penetapan suaranya.
Hingga saat ini PKS berarti masih konsisten ya untuk mengambil langkah oposisi karena sepertinya gerilya politik juga tidak akan berhenti sampai di sini.
Apa namanya, koalisinya Pak Prabowo dan Mas Gibran ini, partai-partai pengusungnya tetap bergerilya untuk membuat koalisi besar gitu.
Kalau PKS masih konsisten ya untuk oposisi ya, Kang Pipin?
Ya, saya kira pilpresnya kan belum selesai, KPU belum memutuskan.
Tapi gerilya terus berlanjut nih Kang Pipin masalahnya.
Ya, saya kira setiap partai politik bisa bergerilya dan itu haknya masing masing.
Tapi kalau saya membahas tentang koalisi permanen ya, selama itu tidak dilegalisasi oleh undang-undang maka hanya sekedar wacana.
Sejak dulu di era Pak SBY juga selesai ketika beliau sudah lagi tidak memerintah.
Koalisi itu tidak ada yang namanya koalisi permanen ketika sistem kita sistem presidensial ya, bukan sistem parlementarian.
Jadi kalau kita melihat sistem kita maka.
Di mana memang tidak ada pemimpin koalisi di luar dari presiden yang terpilih.
Jadi bagi kita adalah kalau misalnya Pak Anies yang terpilih, maka beliaulah sebagai pemimpin koalisi yang bisa merekatkan semua partai-partai koalisi.
Dan yang kedua, saya ingin menyampaikan ya bahwa saat ini oposisi atau berada di luar pemerintahan atau di dalam pemerintahan itu sama-sama terhormat.
Bagi PKS, kami nanti akan mengambil keputusan mungkin setelah KPU memutuskan siapa dan kemudian bagaimana hasil MK nanti memutuskan siapa capres cawapres yang terpilih.
Jadi musyawarah Majelis Syuro yang akan memutuskan.
Jadi sekali lagi bagi PKS ya kami tentu tidak akan terburu buru ya melihat dinamika saat ini.
Kami akan wait and see bagaimana hasil keputusan KPU.
Dan terkait dengan Pak Jokowi mau jadi pimpinan koalisi atau bukan, kan pilpresnya belum selesai.
Jadi kita belum tahu dua putaran atau tidak, kita belum tahu pemenangnya apakah Pak Prabowo atau bukan.
Bisa jadi Mas Anies, bisa jadi Mas Ganjar. Saya kira dinamika ini akan terus kita pantau dan kita akan kaji berada di dalam maupun di luar.
Kita akan lihat bagaimana maslahat dan madorotnya ke depan untuk bangsa dan negara kita.
Ya, apalagi kemarin salah satu kandidat juga di Pilpres, calon wakil presiden Pak Mahfud MD ini mengemukakan katanya Juni bisa jadi akan ada pemilu ulang.
Ini saya juga tidak paham sejauh mana pernyataan Pak Mahfud ini bisa benar-benar terwujud.
Tapi yang saya tangkap adalah bahwa yang tadi Kang Pipin bilang bahwa proses saat ini masih berjalan begitu ya.
Apa namanya, di KPU.
Nanti juga setelah itu akan ada proses apa?

Dan hasilnya seperti apa kita masih menunggu satu sama lain.
Saya ke Bung Jayadi. Bung Jayadi, kalau Grace Natalie dari PSI mengatakan Jokowi beyond political party, Anda setuju dengan pendapat itu?
Iya benar, Jokowi beyond political party, tapi belum tentu dia relevan untuk political party di masa yang akan datang.
Nah, justru sebaliknya Pak Jokowi itu kalau mau relevan.
Di periode yang akan datang, dia harus berpartai.
Kalau Pak Jokowi tidak berpartai di periode ke depan, berpartainya dalam posisi yang penting ya.
Misalnya seperti Pak SBY kan, menjadi ketua partai. Kalau tidak ya jadi pemain politik pinggiran ke depan.
Kenapa begitu? Karena kalau kita jujur melihat kekuatan Presiden Jokowi sekarang kan ada dua.
Yang kedua, posisi dia sebagai presiden yang memegang kendali kekuasaan gitu.
Nah, sampai 20 Oktober dua hal itu masih penting. Masih penting bagi partai politik.
Masih membuat partai partai politik harus hati hati bicara Pak Jokowi kan gitu.
Tapi setelah 20 Oktober kita nggak tahu apakah Bang Doli masih sehati hati ini bicara soal Pak Jokowi.
Karena ya begitulah kita, itu satu.
Yang kedua, saya kira upaya untuk mengusulkan adanya.
Pertama, saya setuju ya secara keilmuan dari sisi politik memang pemimpin koalisi dalam sistem presidensil itu ya presiden.
Bahwa presiden mau bikin semacam setgab misalnya.
Ya itu urusan pemimpin koalisi lah, itu urusan nanti.
Tapi saya kira ide itu lebih sebagai upaya untuk.
Satu, mencari relevansi yang mungkin.
Saya kira ke sana lebih.
Untuk itu Presiden Jokowi bersama timnya.
Sedang mengupayakan agar di 6 bulan atau 7 bulan terakhir ini.
Memberikan saham sebanyak mungkin kepada.
Calon pemimpin yang akan berkuasa nanti.
Nah, yang kedua saya kira memang.
Tampaknya ada semacam ketakutan ya atau kekhawatiran.
Kalau bukan Pak Jokowi yang mimpin nanti negara kita nggak selamat, kira kira gitu.
Kita hargai Pak Jokowi presiden yang baik gitu ya.
Presiden yang bagi pendukungnya terutama punya prestasi.
Sepakati bahwa pemimpin itu comes and go.
Jangan khawatir dengan pergantian pemimpin yang baru.
Jangan mengkultus individukan pemimpin yang lama.
Percayakanlah proses demokrasi ini dengan yang sudah berjalan gitu.
Nanti kalau pemimpin baru yang berkuasa.
Dengan segala mekanisme dan konstitusi yang kita miliki.
Jangan mengkultuskan pemimpin yang lama.
Ini saya pesannya sepertinya Bung Jayadi straight to one of the political party yang tadi saya bicarakan.
Betul, karena PSI mengatakan perlu Jokowi nomics.
Tapi Jokowisme segala macam.
Itu cenderung mengkultuskan gitu. Itu.
Itu harus kita kurangi ke depan.
Sepakat, saya juga melihat semua pemimpin ini.
Presiden di negara ini punya sumbangsi yang positif untuk negara ini tentunya.
Tapi ya untuk mengkultuskan kita tidak boleh anti dengan pemimpin.
Nah, saya balik ke Bung Doli.
Bung Doli, kalau bicara tadi investasi politik yang sedang ditanamkan oleh Presiden Joko Widodo.
Dengan partai-partai koalisinya termasuk Pak Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming yang notabene.
Kalau saya melihat ini selain apa namanya.
Ya, sekarang beredar isu akan dicomot oleh Partai Golkar begitu ya.
Jadi ketua umum apalagi akan ikut Munas.
Lalu juga jadi ketua koalisi oleh Partai Solidaritas Indonesia yang diusulkan kemarin.
Penyelenggaraan pilkada ini banyak sekali membawa anggota keluarga Pak Jokowi sendiri.
Ada kemarin yang paling terakhir menantu.
Erina Gudono akan dicalonkan di Pilkada Sleman.
Lalu juga Kaesang Pangarep akan dipasangkan sepertinya di Pilkada DKI, Jawa Tengah dan Kota Solo.
Sebelumnya juga sudah ada Bobi Nasution, sudah ada anaknya sendiri yang sekarang jadi calon wakil presiden.
Nah, ini upaya-upaya ini Partai Golkar melihat apakah memang satu investasi politik juga yang akan dikelola oleh koalisi termasuk Partai Golkar untuk Pak Jokowi?
Memang kita juga harus.
Makin ke sini ini kan seakan akan.
Dan segala macam. Sekarang ini dibenturkan.
Pernyataan resmi dari Pak Jokowi.
Ini misalnya diusulkan oleh Grace.
Jangan terus meluaskan soal.
Nah, soal pilkada juga seperti itu.
Masing masing partai politik juga punya.
Intinya adalah setiap event politik.
Dan mereka menyusun strateginya masing masing.
Berdasarkan mekanisme yang ada di dalam internal.
Itu bisa bergabung dengan partai politik yang lain.
Pertama dilihat pada figurnya.
Apakah memang cukup punya elektabilitas?
Nah, yang kedua networking yang dibangun.
Itu variabel yang berikutnya.
Kembali ke pertanyaan tadi soal.
Dan dari awal pembicaraan ini.
Bahwa kita ini ada menganut sistem presidensial.
Kita tidak mengenal koalisi atau kemudian oposisi ya.
Makanya saya tadi awal mengatakan kerjasama politik.
Walaupun judulnya bisa pakai nama koalisi gitu.
Dan saya yakin dengan.
Di mana pilpres pileg itu sangat berdekatan dengan.
Saya kira kerjasama politik di setiap.
Ini kan punya chemistry yang masih kuat.
Jadi modal utama menghadapi pilkada.
Ini masing masing pasti kerjasama politik ini itu dulu yang dilihat.
Teman teman PKS sama teman teman Nasdem mengatakan.
Bahwa kami akan juga melanjutkan kerjasama politik ini menghadapi pilkada.
Sesuatu yang biasa saja karena memang kerjasama politiknya baru.
Baru terjadi dan bahkan belum selesai sekarang.
KPU. Nah, jadi itu menurut saya yang menjadi variabel penting menghadapi pilkada ke depannya. Ya.
Tokoh-tokoh keluarganya Pak Jokowi.
Kader-kader yang potensial untuk diusung di pilkada.
Tapi kalau memunculkan lagi nama keluarganya Pak Jokowi.
Nanti tidak banyak dipertanyakan oleh publik juga?
Ya, sejauh ini kalau Partai Golkar.
Kami sudah melakukan proses ini 1,5 tahun.
Kami sudah punya seribuan nama sekarang.
Dan kemudian 37 provinsi di luar Yogyakarta.
Nah, ini sedang dan mulai.
Minggu ini sekarang sudah kami godok gitu ya.
Untuk dievaluasi, kemarin dikasih surat tugas dan seterusnya gitu.
Proses kaderisasi yang kita lakukan juga.
Nah, bahwa kemudian nanti muncul nama-nama yang.
Biasa saja kan, kemudian di tengah jalan muncul nama yang populer.
Muncul nama yang punya elektabilitas tinggi.
Apakah itu datang dari partai politik lain seperti yang saya katakan tadi bahwa.
Mungkin di satu tempat Partai Golkar nggak cukup.
Gak cukup untuk mencalonkan.
Berkomunikasi, berkompromi dengan partai partai yang lain.
Belum tentu juga calon yang kita.
Terjadi perubahan perubahan.
Saya selalu membuat pendekatannya tadi.
Pada akhirnya disurvei nanti.
Tingkat elektabilitasnya bagus gitu ya.
Ya, itu mungkin bisa jadi salah satu pertimbangan partai partai politik.
Pasti akan dibicarakan kalau memang betul serius.
Akan sampai juga kepada kami pembicaraan di Kabupaten Sleman itu.
Ini berarti pendekatannya juga kalau Golkar.
Kalau dilihat dari survei elektabilitas dan popularitas.
Selama ini kami tidak meninggalkan.
Tapi saya tertarik dengan pernyataan Bung Doli tadi soal.
Jangan dulu kita ramai-ramai memojokkan Pak Jokowi karena sekarang juga.
Semua belum terjadi dan Pak Jokowinya juga belum tentu mau begitu ya.
Dan keluarga Pak Jokowinya juga belum tentu menerima jika memang dipinang itu untuk di pilkada.
Menjadi ketua koalisi begitu. Ini sekarang menurut Bung Doli ramai-ramai publik sudah memojokkan.
Diisukan dari beberapa tahun belakang, terutama menjelang-menjelang pemilu, itu selalu terrealisasi begitu.
Nah, ini yang akan saya tanyakan ke Bung Andreas. Apakah
Isu-isu ini juga nanti akan berujung pada.
Bahwa akhirnya ini akan terjadi di kemudian hari.
Tapi jangan dijawab dulu, Bung Andreas, kita akan.
Setelah jeda kami akan tanyakan hal itu di Sapa Indonesia Pagi. Tetaplah bersama kami.
Kembali di Sapa Indonesia Pagi, tadi
Langkah-langkah politik yang sudah diambil Pak Jokowi dan sekarang terrealisasi.
Ada lagi isu-isu tadi yang sudah dibahas juga, Pak Jokowi akan menjadi ketua koalisi besar begitu ya.
Menyongsong pemerintahan yang baru. Lalu juga ada beberapa nama.
Keluarga presiden yang digadang-gadang akan diusung dalam pilkada serentak nanti.
Bagaimana Bung Andreas melihatnya?
Kalau sebelumnya kan kita ketahui.
Siapa namanya, Mas Gibran akan maju.
Jadi cawapres begitu. Ah tidak, pilkada kota.
Di kota Solo saja belum tuntas, tapi kan kenyataannya sekarang.
Bahkan Pak Jokowi sendiri yang menepis dan akhirnya terjadi.
Apakah ini akan terjadi juga kira-kira, Bung Andreas?
Isu-isu yang belakangan dikembangkan ini.
Tadi sebenarnya Bung Jayadi sudah menyinggung itu. Gitu.
Ya kalau tidak bisa kamu berkuasa langsung, mengontrol langsung.
Dengan kekuasaan, dengan power yang kita punya.
Ya, kita berusaha untuk mempengaruhi.
Mempengaruhi proses kekuasaan itu berjalan.
Kalau di apa ya, di dalam masa.
Ilmu politik ada satu mazhab yang namanya.
Singkirkanlah moral dan etik gitu.
Yang penting bagaimana kau mencapai tujuan dalam berkuasa gitu.
Nah, selama kamu masih punya kekuasaan gitu.
Selama kita masih mempunyai kekuasaan.
Tapi ketika kita tidak berkuasa lagi, kekuasaan politik power itu tidak ada lagi.
Nah, ini juga akan terjadi gitu.
Ya saya kira ya situasi sebelum pilpres dan situasi setelah pilpres ini akan berubah gitu.
Maka saya katakan yang sebelumnya berkaitan dengan ya teman-teman di Golkar ini.
Beberapa waktu yang lalu di dalam diskusi juga di ya Kompas TV juga gitu. Yang membutuhkan.
Yang membutuhkan Golkar sekarang itu menurut saya ya.
Menurut saya ini Pak Jokowi bukan Golkar yang membutuhkan.
Jadi bukan Golkar yang butuh Pak Jokowi, Pak Jokowi yang butuh Golkar gitu ya?
Menurut saya.
Menurut saya. Dalam arti bahwa ya karena ya ini pilpres sudah selesai gitu.
Artinya paling tidak proses pemilihan itu sudah berlangsung.
Tinggal beberapa waktu ke depan lagi gitu.
Dan secara substansi kekuasaan itu akan bergeser gitu.
Jadi Anda mau bilang, hey Golkar jual mahal lah sedikit, begitu ya kira-kira Bang Andreas ya?
Ya tentu mereka punya aturan main, mereka itu kan sudah dijelaskan juga gitu kan.
Oleh teman teman di Golkar bahwa ada aturan main Pak JK sendiri.
Sudah menyampaikan itu gitu kan.
Jadi pasti itu akan berubah secara.
Secara teoritis ini akan bergeser gitu.
Apalagi nanti setelah Oktober nanti, pasti perubahan itu akan terjadi gitu.
Tadi kan Bung Jayadi juga sudah menyinggung itu.
Nah, kalau misalnya kita tidak berkuasa lagi, kalau mau menginvestasi.
Investasi ya memberikan pengaruh ya di dalam kekuasaan.
Kalau tidak bisa berkuasa secara langsung.
Memberikan pengaruh terhadap kekuasaan.
Nah, menurut saya investasilah pada moral dan etik.
Dengan demikian orang melihat, oh ini ya ini pemimpin yang berkuasa dan pernah berkuasa.
Dan dia memberikan investasi politik yang baik.
Kalau tidak, pasti situasi akan berubah, pasti akan bergeser. Sehingga.
Pengalaman perjalanan sejarah politik.
Raja yang baik dan kemudian dia tidak berkuasa lagi.
Setelah dia tidak berkuasa kan orang masih mendengar gitu.
Tapi kalau raja yang lalim, siapa yang mau mendengar dia?
Jadi moral dan etik ini menjadi langkah yang paripurna untuk melepas kekuasaan dan jabatan.
Begitulah kira-kira ya, Bung Andreas.
Tapi kalau melihat pilkada, tadi saya sudah menyinggung juga kepada Bung Doli soal pilkada.
Saya tanyakan ke Anda di internal PDI Perjuangan.
Strategi PDI Perjuangan menghadapi pilkada tanpa Pak Jokowi.
Dari dulu juga kita tidak mengandalkan Pak Jokowi.
Artinya partai itu punya mesin partai dan.
Kalau kita bicara tadi seperti yang Bung Doli sampaikan.
Soal kerjasama antar partai itu sudah dari dulu.
Kita sering berkomunikasi dengan teman-teman di Golkar.
Teman teman di partai yang lain juga dengan teman teman di PKS juga.
Ada beberapa wilayah yang di mana bisa jadi ada kerjasama di bawah gitu.
Karena peta politik nasional dengan peta politik di daerah itu tidak selalu linear gitu.
Karena di daerah banyak daerah juga yang mempunyai isu dan kepentingan kepentingan politik yang berbeda secara nasional.
Karena peta politik itu tidak selalu linear.
Sehingga kita harus meneropong peta politik lokal gitu.
Bagaimana kondisi dan situasi di sana?
Sehingga pendekatan juga tetap pendekatan saintifik untuk melihat semua partai.
Saya kira kebanyakan partai sekarang melakukan itu.
Untuk kemudian ya dengan demikian kita bisa berkontestasi secara elegan untuk bisa memenangkan pilkada pilkada tersebut.
Oke, dengan kata lain PDI Perjuangan ini nggak pansos sama Pak Jokowi gitu kira-kira ya Bung Andreas ya.
Meskipun tidak ada Pak Jokowi sejak dulu juga.
Maksud Pak ya kita lihat di pemilu sekarang.
Bahkan mau dikurang-kurangin, Mas Radit.
Sekarang ini masih paling tinggi.
PKS saya melihat juga punya potensi yang besar untuk menghadapi pilkada.
Saya kalau melihat skala nasional PKS masih 50-50 begitu ya.
Untuk menjadi mempunyai kekuasaan secara nasional.
Tapi untuk di pilkada, saya yakin kader-kader PKS ini militan.
Tapi dengan adanya beberapa partai politik yang masih dibilang katanya pansos dengan perannya Pak Jokowi.
Dan juga belum lagi nanti mengusung familinya atau keluarganya Pak Jokowi.
Bagaimana PKS melihat hal itu dan bagaimana strateginya ke depan untuk menghadapi pilkada ini?
Tapi kita harus melihat integritas dan kapasitas.
Karena ini untuk keberlangsungan bagaimana manfaat masyarakat ke depan.
Tentu yang diinginkan tidak hanya yang populer.
Inilah tanggung jawab partai politik untuk melahirkan para pemimpin di level nasional, di level daerah.
Yang memiliki kualitas yang bisa memimpin daerahnya untuk lebih.
Bagaimana nanti program-programnya memang memberikan kemaslahatan untuk kemajuan di masyarakat di daerah itu.
Jadi bagi kami ini PR bagi kita ya.
Kalau misalnya pilihannya ini karena garis keturunan ya, karena nepotisme.
Ini yang sebetulnya kita khawatirkan ke depan.
Makanya bagi kami tentu di masing masing daerah itu kita akan melihat dari sisi integritas, kapasitas, dan juga elektabilitas.
Itu akan terus kita pantau ya.
Dan memang saya setuju dengan Bang Andreas, dengan Bang Doli.
Bahwa chemistry di bawah ini tidak sama dengan yang di atas.
Terkadang di atas misalnya koalisinya dengan siapa, di bawah bisa berkoalisi di antara oposisi dan pro koalisi misalnya.
Jadi bagi kami inilah kita saling menghargai ya.
Yang kami sebut sebagai demokrasi proporsionalitas.
Siapa yang punya integritas, kapasitas, dan elektabilitas.
Maka kecenderungan partai-partai akan mendukung.
Jadi pada hakikatnya elit partai politik level nasional memang harus menghargai pilihan politik elit politik di tingkat daerah.
Itulah yang selalu kami sampaikan bagi PKS.
Tidak ujuk ujuk serta merta calon itu datang ke pusat gitu.
Untuk meminta dukungan dari pimpinan partai di level pusat.
Kami juga menghargai masukan, kami menghargai aspirasi dari elit politik, dari pimpinan partai di level daerah.
Dan juga para kader-kader di akar rumput.
Jadi kalau bicara pemetaan, Kang Pipin,
Di PKS sendiri sudah punya peta politik tertentu.
Sekarang kan sudah terlihat ya, sudah mulai terlihat begitu.
Potensial daerah-daerah potensial yang suara PKS ini maksimal.
Di pileg begitu ya.
Nah, beberapa daerah mana saja yang kira-kira potensial untuk PKS mengusung di pilkada dengan maksimal gitu?
Ya, saya kira pemilu ini memetakan ya kepada kita bahwa masing-masing partai punya basis sosialnya masing-masing.
Punya basis suaranya masing masing.
Misalnya PKS kuat di Jawa Barat, di DKI Jakarta, di Sumbar.
Kemudian di NTB, dan saat ini juga mulai di beberapa daerah Jawa Tengah, Jawa Timur juga sudah mulai muncul.
Nah, bagi kami memang persiapan pilkada ini bukan setelah pileg.
Tetapi sebelum pileg juga sudah kami lakukan.
Kami sudah mulai melihat ya.
Menyeleksi siapa tokoh tokoh yang tadi punya integritas, kapasitas, dan elektabilitas itu.
Jadi dan hasil pileg ya.
Kami tentu akan melihat apa kontribusi kemarin para tokoh tokoh itu ketika dipilih.
Apakah memang ada dukungan secara khusus, misalnya support dan sebagainya.
Terhadap proses yang kemarin sehingga nanti investasinya jangka panjang.
Nah, jadi saat ini yang kami lihat ya, hasil pileg ini tentu menjadi bahan untuk nanti bagaimana koalisi.
Ya, kami harus akui ya bahwa DKI, Jawa Barat, Sumbar ini menjadi lumbung suara kita.
Dan kemudian banyak kader-kader tokoh-tokoh PKS yang berpotensi untuk dimajukan di basis-basis sosial PKS.
Ya, tadi Kang Pipin menyinggung popularitas, elektabilitas, lalu juga kapasitas.
Saya akan tanyakan ke Bung Jayadi nih.
Bung Jayadi, kalau ngomongin tiga variabel tadi ditambah isi tas.
Apakah saat ini fenomena keluarga Jokowi banyak yang mengusung begitu ya?
Memunculkan nama-namanya di sejumlah pilkada di daerah.
Apakah ini faktor isitas juga? Karena Pak Jokowi masih punya power loh sekarang.
Ya, memang itu salah satu saya kira yang paling tidak dipertimbangkan atau diperkirakan ya.
Karena biasanya yang dicalonkan itu adalah orang yang populer.
Atau dia punya jaringan kekuasaan, termasuk jaringan sosial.
Atau dia punya kekuatan pendanaan atau logistik yang kuat.
Ada yang nyediain dananya, ada yang membantu dari segi kekuasaan.
Ada yang lalu dikaitkan dengan orang yang populer.
Memang tiga itu kalau kita perhatikan yang terus menerus terjadi.
Nah, yang menarik kalau di Indonesia adalah kalau kita punya kekuasaan, dua yang lain bisa diusahakan.
Kalau berkuasa, maka popularitas bisa diusahakan.
Kalau waktunya masih cukup, pendanaan juga bisa diusahakan, kan gitu.
Apalagi untuk pilkada yang mungkin pendanaan yang diperlukan kan tidak sebesar kalau ikut pilpres misalnya ya.
Jadi itu mungkin itu juga yang membuat posisi Pak Jokowi masih menarik sekarang.
Karena beliau seperti saya bilang tadi, sampai 20 Oktober masih memegang jabatan sebagai presiden.
Artinya dialah masih pengendali kekuasaan dan kebijakan publik.
Nah, karena pilkada, memang pilkadanya sementara dijadwalkan 27 November kan?
Tapi kan waktu 6 bulan 7 bulan ke depan itu penting gitu.
Yang kedua, jangan lupa bahwa di antara pemimpin-pemimpin daerah yang ada sekarang, 514 kabupaten kota plus 37 provinsi itu.
Ada sekitar 270 pemimpin.
Yang ditunjuk langsung oleh pemerintah pusat.
Artinya dia berada langsung di bawah kekuasaan presiden sampai dengan mereka mengundurkan diri nanti kalau dia nyalon kan gitu.
Nah, saya perhatikan banyak di antara pejabat pejabat ya.
Penjabat tampaknya juga akan maju.
Ada kemungkinan maju cukup banyak perkiraan.
Dan itu mungkin bagi mereka untuk maju.
Untuk meningkatkan popularitas itu sekaligus mereka di kekuasaan, tapi dan juga bisa mengumpulkan pendanaan kan.
Artinya efek ekor jasnya Pak Jokowi di pilkada serentak ini masih akan tampak begitu ya, Bung Jayadi, kira-kira?
Saya kira itu persoalan apa namanya, persoalan hubungannya dengan konsolidasi kekuasaan.
Lebih akses kepada kekuasaan, akses kepada pendanaan. Jadi bukan efek ekor jasnya.
Kalau efek jas, seperti kata tiga orang, apa namanya, seperti kata Bang Doli, Kang Pipin, sama Bang Andreas.
Pilkada itu sangat berbasis lokal politik.
Dan saya kira kita harus menghargai lokal politics itu karena atas dasar adanya lokal politik itulah kita punya kebijakan otonomi daerah kan gitu.
Jadi saya khawatir ada ini, jangan sampai kita punya semangat penyeragaman gitu.
Seolah olah kalau kepala daerahnya beda.
Sedikit beda partai lalu dianggap tidak lagi NKRI gitu.
Kan ada undang-undang yang mengatur hubungan itu.
Gubernur dari partai beda, tapi undang-undang yang mengatur hubungan antara gubernur sama presiden kan sama.
Misalnya Undang-Undang Nomor berapa 23 tahun 2014 kan, Undang-Undang tentang Pemerintahan Daerah.
Bahwa pemerintah pusat tetap sampai batas tertentu menjadi atasan dari pemerintah daerah melalui Kementerian Dalam Negeri.
Jadi menurut saya ya sebaiknya aspek aspek lokal dari politik kita itu tetap dihargai.
Meskipun sekarang ini sejumlah kalangan juga menganggap bahwa upaya memunculkan nama keluarga Jokowi di pilkada ini sebagai bentuk ekspansi.
Upaya ekspansi dinastinya Pak Jokowi gitu di kemudian hari.
Tapi ya ini kita asumsikan bersama sebagai proses politik juga begitu yang berjalan.
Untuk pilkada ini memang tadi kita simpulkan bersama, kita duduk bersama pada saat ini, pagi hari ini.
Sepakat bahwa konstelasi politiknya akan berbeda.
Di daerah akan berbeda dengan di pusat.
Dan kita juga harus sama-sama menghargai apa yang sedang berlangsung proses politik yang di daerah untuk menjelang pilkada.
Partai politik atau pilkada jangan hanya berorientasi pada menang kalah, kita harapkan untuk pilkada ini.
Sebagai pendidikan politik, kaderisasi partai politik juga penting untuk memunculkan figur-figur baru di pilkada serentak pada November 2024 nanti.
Baik, menarik sekali perbincangan kita pagi hari ini.
Terima kasih telah berbagi perspektifnya.
Bung Doli Ahmad Doli Kurnia dari Partai Golkar.
Bung Andreas Parera dari PDI Perjuangan.
Terima kasih banyak telah berbagi perspektif sekali lagi.